Bank Indonesia meluncurkan buku Kajian Stabilitas Keuangan atau KSK yang ke-26 edisi Maret 2016.
Peluncuran buku dibuka langsung oleh sambutan Gubernur Bank Indonesia.
Dan turut dihadiri oleh mantan Gubernur Bank Indonesia Rahmat Saleh, Arifin M. Siregar, dan Adrianus Moy.
Dalam 6 bulan terakhir, BI memandang stabilitas sistem keuangan masih terjaga dengan baik.
Ketahanan industri perbankan masih cukup kuat untuk menyerap berbagai risiko keuangan.
Ditopang oleh tingkat permodalan dan likuiditas perbankan yang masih di luar ambang batas Bank Indonesia.
Konteks kebijakan makroprudensial, kebijakan diarahkan untuk memperkuat ketahanan permodalan perbankan, menjaga kecukupan.
Likuiditas, serta memperdalam pasar keuangan.
Kebijakan yang ditempuh tersebut diharapkan dapat memfasilitasi pelaksanaan fungsi intermediasi perbankan yang prudent.
Namun mampu mendukung pembiayaan ke sektor-sektor ekonomi yang produktif.
Gubernur Bank Indonesia juga mengapresiasi diterbitkannya Undang-Undang Nomor 9 Tahun 2006.
Tentang Pencegahan dan Penanganan Krisis Sistem Keuangan atau yang disebut juga Undang-Undang PPKSK dalam lembar negara oleh DPR RI.
Undang-undang yang diterbitkan tanggal 15 April 2016 tersebut utamanya difokuskan pada pencegahan dan penanganan permasalahan bank sistemik.
Oleh Komite SSK sekaligus sebagai landasan hukum.
Selaku otoritas pengaturan dan pengawasan di bidang makroprudensial, BI memiliki tugas dan wewenang untuk menghitung besarnya risiko sistemik dari institusi keuangan.
Sebagai tindak lanjut atas Undang-Undang PPKSK, BI saat ini tengah melakukan penguatan kerjasama dan koordinasi dengan anggota Komite SSK.
Undang-Undang PPKSK menjadi pelengkap undang-undang sektoral yang telah ada, khususnya untuk menangani permasalahan krisis.
Sistem keuangan yang tidak dapat ditangani oleh lembaga secara sendiri-sendiri karena keterbatasan kewenangan yang dimiliki.
Komite SSK adalah gabungan dari empat lembaga, yakni Bank Indonesia, Kementerian Keuangan, OJK, dan LPS.
Sebagai tindak lanjut atas Undang-Undang PPKSK, BI akan terus menguatkan kerjasama dengan anggota Komite SSK.
Demi mengawal stabilitas makroekonomi.
Juga menjaga momentum pemulihan ekonomi nasional.